Ya, Pilkada serentak 2020 sudah di depan mata, ada 270-an daerah yang akan melaksanakan pilkada.
Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu telah merilis Indeks Kerawanan Pemilu atau IKP.
Hasilnya sejumlah daerah dinyatakan tingkat kerawanannya cukup tinggi diukur dari berbagai dimensi yang tadi sudah sampaikan kepada Anda.
Ada fenomena kemudian politisasi SARA, netralitas ASN, politik uang, dan juga ujaran kebencian yang menjadi penyakit lama yang harus diantisipasi agar pemilu dan juga demokrasi kita naik kelas.
Kerawanan apa saja yang membayangi pilkada serentak tahun 2020 dan dari serangkaian tahapan pilkada ini celah mana yang paling berpotensi terjadi pelanggaran dan juga menimbulkan konflik.
Kita akan coba dalami malam hari ini, ada dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya kenalkan dulu dari yang paling cantik di antara kita.
Ini pernyataan yang memicu kerawanan.
Karena bisa dikategorisasi hoax.
Dan ada Bang Frits Edward Siregar, anggota Bawaslu RI. Selamat malam, Bang Frits.
Selamat malam, Mas.
oke saya langsung ke bang frits terlebih dahulu deh
Jadi ini kan IKP yang dikeluarkan masih juga menggunakan data atau basis dari IKP yang tahun sebelumnya ya, Bang Frits ya.
Dari 2019 mungkin atau 2000 tahun pilkada-pilkada sebelumnya.
Ada yang baru tidak sih temuan-temuan terkait dengan kerawanan konflik atau kerawanan-kerawanan terjadi di pilkada?
Sebenarnya kan kalau kita melihat bahwa IKP ini kan sebenarnya sesuatu yang sudah dilakukan Bawaslu sejak tahun 2015.
Jadi setiap proses pemilihan itu kita belajar dari masa lalu.
Kira-kira apa yang terjadi di masa depan itu seperti apa?
Itu kenapa kita melihat membuat indeks ini.
Untuk indeks kerawanan tahun 2020 ini memang kita dasar basis data adalah pilkada tahun 2018.
atau pilkada yang sebelumnya dua ribu lima belas
2015. Sehingga untuk membaca proyeksi.
Dengan juga menggabungkan dengan pemilu tahun 2019.
Misalnya, apakah di daerah ini dulu adakah konflik di antara masyarakat?
Apakah dulu ada money politiknya?
Apakah ada ASN-nya?
Apakah ada tokoh-tokoh kuat yang muncul yang mempengaruhi pemilih?
Sehingga pemilu demokratis yang kita inginkan tidak terjadi.
Itu kenapa akhirnya kita menganggap bahwa segala sesuatu yang menghambat, menghalangi proses demokrasi.
Itulah disebut sebagai kerawanan itu sendiri.
Dan dengan tadi melihat empat dimensi yang tadi sudah.
Jadi kalau kita melihat proses pengumpulan data itu bukan dari bawah.
Tapi kita kumpulin dari bawah.
Jadi Bawaslu kabupaten kota itu bertemu dengan KPU-nya.
Bertemu dengan media massa.
Bertemu dengan masyarakat.
Kemudian mereka membahas berdasarkan indikator itu.
Kemudian itu baru kita angkat.
Terus kita hitung.
Maka itulah jadi muncul angka-angka seperti yang tadi sudah disampaikan.
Konflik apa yang terbaca atau diproyeksikan oleh Bawaslu ini potensi sekali terjadi di pilkada tahun 2020?
Kalau kita lihat kan ada.
Empat hal yang mungkin yang kita sih berharap bahwa itu tidak terjadi.
Tapi ini untuk diantisipasi saja.
Jadi itu sebagai sebuah indeks kerawanan agar kita bisa bersiap-siap supaya itu jangan sampai terjadi.
Jadi misalnya kayak penyalahgunaan ASN.
Itu kan termasuk yang paling rawan lah.
Kemudian kita misalnya soal penggunaan money politik dan mahar politik.
Kemudian juga soal untuk bagaimana penggunaan sosial media untuk hoax.
Dan juga untuk menyebarkan ujaran kebencian.
Itu adalah terkait juga bagaimana tentang data pemilih yang benar.
Itu kan menjadi concern kita atau menjadi isu strategis yang melingkupi seluruh indeks kerawanan itu sendiri.
Oke, itu terpotret sejak pemilu atau pilkada sebelumnya artinya.
Karena kita tahu betul bahwa ini isu SARA, isu ujaran kebencian begitu masif digunakan.
bahkan ini potensi juga dilakukan di tahun dua ribu dua
Kan bisa melihat bahwa indeks kerawanan ini kan sebenarnya memberikan sebuah guidance.
Guidance kepada pengambil kebijakan.
Baik kepada Bawaslu-nya, baik kepada pemerintah setempat, baik kepada KPU dan polisi.
Kira-kira apa yang harus dilakukan?
Apa yang harus dilakukan. Jadi.
Jadi jangan melihat bahwa karena misalnya sebuah provinsi atau sebuah kabupaten tinggi, maka sesuatu yang buruk pasti akan terjadi.
Jangan melihat seperti itu.
Tapi melihat bahwa kami sebagai penyelenggara, misalnya ada sebuah daerah yang indeks kerawanan mengenai partisipasi pemilihnya rendah.
Apa kenapa orang nggak mau hadir?
Kenapa orang tidak mau terdaftar?
Berarti kan ada strategi strategi khusus yang satu daerah dengan daerah lain itu berbeda.
Jadi itu prosesnya.
Mbak Titi dan juga Bang Frits, sebelum nanti kita bahas soal kemudian ini jadi guidance bagi para pengambil kebijakan untuk apa yang akan dilakukan.
Nanti kita ke situ, tapi saya ke Mbak Titi dulu kalau gitu.
Dari yang perlu mencatat atau amati soal persiapan kita jelang pilkada ini kan sudah ada IKP-nya ini.
Mbak Titi, dimensi dimensi mana yang memang ini potensi sekali cukup tinggi.
Bacaannya Perludem?
Ya, jadi pertama kita harus posisikan IKP ini dulu ya.
Jadi indeks kerawanan pemilu yang dibuat oleh Bawaslu ini sebenarnya dia menjadi early warning system.
Sistem deteksi dini sebagai bagian dari pencegahan.
Tentu dia tidak bisa tuntas hanya pada IKP.
Karena IKP ini karena dia deteksi dini, tentu dia harus didalami dengan perkembangan implementasi tahapan.
Harus diingat ketika IKP ini dirilis, tahapan itu masih terus berjalan.
Pemutakhiran data pemilih.
Baru akan berlangsung.
Proses pencalonan baru pengumpulan dukungan calon perseorangan.
Belum pendaftaran calon dari partai politik ataupun bakal calon perseorangan yang lolos verifikasi administrasi dan faktual.
Tingkat kerawanan ini akan nanti lebih diuji lagi, terutama ketika misalnya sudah ketahuan siapa calonnya.
Karena kalau kita lihat dari apa namanya indeks kerawanan berupa potensi-potensi pelanggaran yang terjadi.
Ini kan sebenarnya bicara soal.
Potensi pelanggaran yang mungkin terjadi.
Itu kita bisa bagi empat.
Yang pertama itu soal yang paling mencuat netralitas aparatur sipil negara.
Di sini ini banyak variannya, mobilisasi, abuse of power, dan lain sebagainya.
Penggunaan sumber daya negara, ini soal netralitas aparatur sipil negara.
Yang kedua adalah soal manipulasi suara.
Ini juga berkaitan dengan kecurangan ketika proses rekapitulasi atau pemungutan penghitungan suara.
Yang ketiga itu soal integritas penyelenggara pemilu, baik KPU maupun Bawaslu yang bisa memicu terjadinya kecurangan.
Yang keempat itu politik uang.
Politik uang ini bisa saat pencalonan, bisa saat hari kampanye atau pemungutan penghitungan suara ataupun rekap.
Atau bahkan di saat pencoblosan mungkin saja.
Saat pencoblosan.
Karena politik uang itu dimensinya bahkan dari mulai pencalonan perseorangan misalnya membeli dukungan dan lain sebagainya itu mungkin terjadi.
Jadi ini betul sekali adalah modalitas kita untuk menyusun strategi yang lebih terukur di dalam mengantisipasi terjadinya kecurangan.
Pada dasarnya di 270 daerah itu semua rawan.
Tetapi kemudian kita ini punya pembelajaran dan presiden dari Pilkada 2015.
Karena kan sebenarnya ini adalah pengulangan pilkada 2015.
Lalu kemudian pemilu 2000.
Lalu dinamika yang berkembang sampai hari ini itu yang diolah oleh Bawaslu.
Tetapi bisa saja daerah yang diprediksi indeks kerawanannya tinggi, ternyata justru tidak tinggi.
Oh, ternyata karena aktor yang berkompetisinya itu relatif beragam.
Sehingga tadi misalnya, kan semakin beragam aktor yang berkompetisi, semakin banyak pilihan.
Dikotomi dan fragmentasi itu bisa dihindari.
Tetapi ingat DKI Jakarta.
Di DKI Jakarta dari indeks kerawanan dia tidak masuk top list.
Tetapi kemudian ketika.
Pelaksanaan justru DKI Jakarta bukan hanya skala eskalasi potensi kerawanannya di lokal.
Tetapi juga ke nasional.
Karena dipengaruhi kontestan yang berkompetisi.
Jadi makanya kemudian IKP ini mestinya didalami lebih lanjut.
Menyesuaikan dengan implementasi tahapan.
Karena tadi ya, bisa saja di suatu daerah DPT-nya di pilkada 2015 bermasalah.
Atau di pemilu 2019 problematik.
Tetapi karena penyelenggaranya belajar.
Mereka lebih bisa mengendalikan.
Dan yang kedua misalnya konfigurasi calon.
Mayoritas dari konflik yang timbul di pilkada itu ditentukan oleh calon.
Karena calon yang memobilisasi pendukung.
Saat pencalonan itu sebetulnya.
Tidak puas dengan keputusan kpu.
Tidak puas dengan putusan Bawaslu.
Itu jadi rawan konflik sebetulnya.
Oke, baik.
Baik, baik. Baik.
Bang Frits, jadi IKP ini kan di awal.
Tadi kalau Mbak Titi katakan harusnya ini didalami lagi ya.
Artinya apakah ini memang akan terus dimonitorkah?
Atau seperti apa sih sebetulnya ketika melihat justru ketika ini berjalan tahapan tahapannya.
Bisa berpotensi lebih parah atau justru sebaliknya?
Nanti jadi habis dari IKP ini kan sebuah awal.
Tadi sebuah awal untuk early warning system.
Kemudian kan setelah proses ini.
Nanti kita di bulan Agustus ataupun bulan Juli.
Kita akan menggunakan namanya TPS rawan.
Jadi sudah mulai masuk kepada masing-masing daerah kabupaten.
TPS mana lagi yang harus diawasi.
Itu juga menjadi early warning system bagi kita.
Untuk memberikan kepada Panwascam dan pengawas TPS dan pengawas ke desa.
Hati-hati dengan TPS-TPS ini.
Atau juga akan muncul hal-hal yang mungkin akan terjadi pada saat menjelang masa tenang.
Pada saat kampanye.
Dengan belajar pada tadi, pada saat proses kampanye ini.
Ini kan masih panjang nih Mas prosesnya.
Jadi gabungan antara indeks kerawanan ini dan juga TPS rawan nanti.
Indeks TPS rawan yang akan kita hasilkan.
Jadi kita punya sebuah rencana.
Jadi ini situasi dari masa lalu.
Apakah sekarang itu bakal akan terjadi atau tidak?
Dan kalau ternyata itu tidak terjadi.
Bahwa tidak terjadi sebagaimana kita prediksi.
Dan kemudian pada saat kita harus ke TPS.
Kita juga lihat dari daerah ini.
TPS mana yang memang harus menjadi perhatian khusus bagi kita semua.
Jadi skupnya bisa skupnya secara nasional.
Nah, bicara soal perhatian khusus.
Daerah-daerah mana yang kemudian terpetakan?
Tadi kan ada 9 provinsi akan mengadakan pemilihan wakil gubernur dan juga gubernur.
Ada provinsi dengan level tertinggi.
Ada yang terendah.
Nah, ini apakah karakternya kemudian berbeda-beda?
Setiap provinsi, setiap kota kabupaten.
Potensinya juga berbeda-beda.
Ini kemudian kita bicara soal evaluasi pilkada sebelumnya juga ya.
Bang Frits. Tapi kita bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Mbak Titi usai jeda.
Kami akan segera kembali tetap bersama kami di Layar Demokrasi.